Media asal Hong Kong, Asia Sentinel menyampaikan permintaan maafnya kepada Susilo Bambang Yudhoyono dan juga Partai Demokrat.
Permintaan itu diungkapkan setelah Presiden ke-6 Yudhoyono mengecam pemberitaannya yang dianggap fitnah.
Dalam situs resminya, Asia Sentinel menyampaikan permintaan maafnya kepada Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono.
Jajaran petinggi Partai Demokrat dan juga pihak lain yang tersinggung.
Dalam pernyataannya, Asia Sentinel ini mengakui bahwa pemberitaan soal Yudhoyono terkait kasus Bank Century.
Dianggap sepihak, tidak adil dan melanggar praktek jurnalistik.
Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief kepada detik.com menyatakan bahwa persoalan partainya dengan Asia Sentinel belum berhenti.
Ia menegaskan akan mengusut pihak yang menyebarkan info fitnah melibatkan ketua umum partainya.